Ada Mas Djarot, ada Pak Ahok, ada Mas Hendy, ada Bu Risma, ada Mas Andika.
Nah, sebenarnya kan sudah disampaikan Pak Sekjen ada 8 nama.
Tentu Mbak Wira tanyakan, apakah Mas Jarod termasuk di 8 nama itu?
Ini masih di dalam perbincangan kami.
Ada Mas Jarot, ada Pak Ahok, ada Mas Hendy, ada Bu Risma, ada Mas Andika.
Jangan-jangan Mas Seno nanti yang muda.
Dan dua lagi saya tidak mau sebut namanya siapa.
Bisa ada kejutan-kejutan nanti.
Nah, jadi DKI ini menarik, Mbak Wira.
Kenapa? Sudah menjadi, maaf, menjadi DKJ.
Tentu bukan ibu kota, banyak keistimewaan yang tentu tidak sama lagi.
Tentu pemimpin DKJ nanti harus bisa menarik banyak hal.
Apakah menjadi daerah MICE yang menarik?
Ataukah menjadi daerah wisata yang menarik.
Nah, bagaimana pula dengan banjir?
Nanti di dalam Rakernas ini.
Tapi memang saya harus jujur.
Nanti kan rapat DPP yang diputuskan oleh.
Nanti kita juga akan adakan survei.
Masukan-masukan dari tingkat bawah.
Khusus untuk daerah khusus Jakarta.
Tentu ini tidak menjadi hal yang menarik lagi.
Masih ditarik-tarik juga untuk bisa ke Sumatera Utara.
Karena Sumatera Utara juga perlu.
Kan ini meminjam istilah sekarang.
Mbak Wira ditunggu dulu.
Beberapa sudah ada diberikan surat penugasan.
Supaya bisa melakukan konsolidasi.
Komunikasi, dan juga menjalin apa?
Saja nanti wakil gubernur yang diambil.
Karena kami tidak bisa mencalonkan sendiri.
Tetapi tentunya sasaran kita.
Kita menginginkan memimpin DKJ ini.
Nanti menjadi daerah khusus.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran